Ya, pemirsa, maskapai asal Vietnam, Vietjet Air yang sempat membuat heboh karena pramugarinya menggunakan bikini akan terbang melintasi langit Indonesia.
Nah, ini kan kabar baik.
Kabar baik ya, tapi nih ada kabar buruk nampaknya untuk Prabu ataupun pria-pria yang sedang menyaksikan Good Morning.
Karena pemerintah maupun pihak Vietjet Air memastikan tidak akan ada pramugari berbikini untuk pesawat Vietjet Air rute Indonesia.
Saya bayangin jadi pramugarinya begitu masuk ke langit Indonesia pakai baju doli gitu ya.
Lepas buka lagi.
Itu cuma pembukaan aja nih, lebih jelas informasinya untuk Anda.
Vietjet Air akan melayani penerbangan langsung Jakarta Ho Chi Minh City mulai 20 Desember 2017 setiap hari.
Maskapai ini sempat membuat heboh industri penerbangan dengan menampilkan pertunjukan pramugari cantik dalam balutan.

Namun pemerintah memastikan pramugari Vietjet tidak akan menggunakan bikini saat bertugas.
Karena saya sudah sampaikan, kita negara yang mayoritas muslim, kita harus saling menghargai.
Dan saya minta untuk busana yang digunakan adalah busana yang sopan, yang diterima oleh mayoritas muslim dan di pesawat kan juga banyak anak-anak ya.
Kalau berbegini kurang pantas dan Gadget sudah bersepakat untuk tidak melakukan itu.
Pihak Vietjet menegaskan bahwa bikini bukan merupakan seragam asli Vietjet.
Seragam resmi pramugari Vietjet terbilang sopan dengan kemeja merah yang dipadukan dengan celana pendek.
Seragam pramugari juga dilengkapi dengan dasi dan topi.
Pramugari berbikini hanya khusus untuk penerbangan perdana ke rute yang memiliki pantai sebagai wisata unggulannya.
Dan hal tersebut hanya terjadi satu kali saja.